Kita tunggu ya. Paling sebentar lagi mereka udah datang.
Makasih ya, akhirnya kakak mau ikut aku ke Jakarta.
Semoga keputusan aku ini benar.
Dan aku berharap kakak gak akan menyesal nantinya.
Kak, lebih baik kita tunggu di luar aja yuk.
Paling sebentar lagi mereka datang.
Sebenarnya ini berat untuk aku.
Aku sependapat dengan kamu.
Om Arta bukan menjadi bagian dari masalah yang menimpa keluarga kamu.
Kalau pergi ke Jakarta.
Itu sudah menjadi keputusan kamu.
Aku hargai itu.
Dan Mas Iko tolong pertimbangkan yang saya bicarakan barusan.
Jangan biarkan dia pergi sendiri.
Saya ada perlu.
Papa, Papa udah janji kan sama Kenzo akan mencegah Tante Bella.
Tapi tadi Kenzo dengar, Papa bilangnya ke Tante Bella.
Biarin aja Tante Bella pergi.
Padahal Om Iko udah berusaha mencegah Tante Bella.
Kenzo benci sama papa.
Dokter, kenapa harus nolongin aku? Dokter.
Kenapa kakak biarin?
Aku mati. Kenapa,
Cynthia, please.
Jangan ngomong kayak gitu sama Bibi. Bibi.
Please, please.
Cynthia, Cynthia. Udah, nak.
Hidup aku.
Udah hampa, Ma. Aku gak ada harapan.
Tapi please, Mama mohon kamu jangan lakukan itu lagi.
Lagi pula kenapa sih?
Kamu sampai melakukan ini semua?
Hidup aku udah hampa, Ma.
Cynthia, kamu tenang saja.
Kamu istirahat aja yang cukup.
Sebaiknya semua tinggalkan Cynthia.
Biarkan dia istirahat.
Kamu kelihatan semangat sekali hari ini.
Coba Papa pikir ya.
Kayaknya papa tahu nih apa sebabnya.
Wah, Papa bisa aja sih.
Afif kan juga tiap hari semangat.
Hari ini kan juga.
Bella udah mulai kerja.
Setelah Bella menerima tawaran pekerjaan dari Papa.
Pasti keadaan akan lebih baik.
Hubungan kamu dan Bella.
Semua pasti akan kembali normal.
Itu yang terutama.
Kita berangkat sekarang yuk, Pak.
Tapi Papa ganti baju dulu lah.
Jangan lama-lama.
Kak, kita tunggu ya.
Paling sebentar lagi mereka udah datang.
Akhirnya kakak mau ikut aku ke Jakarta.
Keputusan aku ini benar.
Kakak gak akan menyesal nantinya.
Lebih baik kita tunggu di luar aja yuk.
Paling sebentar lagi mereka datang.
pak nanti di depan
Belok kanan ya.
Kan rumah Bella di seberang sana.
Pa, kita singgah dulu isi bensin.
Biar bensinnya jadi full.
Kan nanti kalau kita jemput Bella kan juga ada anaknya.
Kalau perjalanan jarak nanti dia rewel.
Ya, Pak ya.
Itu kan mobilnya Arta.
itu kan mobilnya arta
Ikutin mereka.
Yang cantik ini.
Hanya untuk wanita yang spesial.
Gak mau ah.
Aku punya satu buket bunga.
Bunganya lagi ya.
Mau bunganya dong?
Iya, ini. Yang sudah dirangkai aja ya.
Nah, ini berarti ya.
Ayo udah ambil semua aja deh.
Meni banyak banget ya.
Gak apa-apa, hari ini aku lagi bahagia.
Yaudah kalau gitu, A.
Bunga, Pak, Pak.
Lebih baik kamu bawa pulang dulu ya, Cynthia.
Beberapa minggu lah di rumah kamu.
Sampai keadaannya benar-benar pulih ya.
Kok jadinya begini?
Kamu nyuruh Cynthia pergi dan membawa perempuan rendahan itu ke sini.
Kamu salah ngerti deh.
Gak begitu maksud saya.
Saya tahu betul apa yang terjadi sebenarnya di sini.
Tadi kamu sempat khawatir dan memikirkan tentang reputasi keluarga kamu.
Lalu sekarang kamu menyuruh Cynthia pergi dari sini.
Saya nggak terima ya.
Saya nggak akan tinggal diam.
Dan saya nggak terima anak saya diperlakukan seperti sampah.
Habis manis lalu sepah dibuang.
Saya akan laporkan ke media dan saya akan laporkan pula ke polisi.
Laura, jangan begitu dong, Laura.
Ini penghinaan buat saya, Sylvia.
Baru beberapa bulan anak saya menikah dengan anak kamu.
Bukannya bahagia malah hampir mati.
Dan sekarang kamu malah mau menyingkirkan dia.
This
Not fair. Saya nggak terima, Sylvia.
Saya akan tuntut.
Saya akan tuntut kamu.
Laura, tunggu Laura.
Kita kan keluarga.
Memang tidak bisa dibicarakan secara kekeluargaan aja, Laura.
Sylvia, sekarang kamu bilang ke saya.
Bagaimana kalau tadi Cynthia itu meninggal?
Dan sekarang seenaknya kamu bilang kalau kita ini satu keluarga.
Keluarga macam apa itu?
Anak saya sekarat sendirian di kamarnya.
Dan sementara itu suaminya di luar sana mencoba membawa wanita lain untuk menggantikan.
Posisinya. Dan
sylvia dengar ya
Semuanya sekongkol. Sylvia.
Ya. Saya.
saya mau kasih tahu